Pemerintah daerah Kabupaten Boyolali dianggap lalai dalam menata dan mengelola wisata Waduk Kedungombo.
Sehingga terjadi kecelakaan perahu tenggelam yang mengakibatkan 9 orang penumpang meninggal dunia.
Polisi langsung turun tangan mendalami penyelidikan untuk mencari pihak yang harus bertanggung jawab dalam kecelakaan tersebut.
Peristiwa perahu tenggelam di Waduk Kedung Ombo, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah pada Sabtu 15 Mei lalu.
Mengakibatkan 9 orang penumpang meninggal dunia, di mana sebagian besar adalah anak-anak.
Sejumlah pihak, tak terkecuali kalangan akademisi, mempertanyakan penataan, pengelolaan, dan pengawasan tempat wisata.
Yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Boyolali dan pemerintah Provinsi Jawa Tengah.
Pasalnya dari hasil penyelidikan polisi, seluruh perahu wisata yang beroperasi di Waduk Kedung Ombo.
Tidak memiliki kelengkapan keselamatan, yaitu jaket pelampung untuk penumpang.
Ironisnya, nakoda perahu naas yang tenggelam adalah
Bocah berusia 13 tahun yang belum layak dipekerjakan.
Pemda biasanya melihat hanya dari sisi pendapatan asli daerah.
Namun mengabaikan faktor keselamatan.
Penggunaan baju penolong atau life jacket ini sangat kurang ditaati oleh para pengelola transportasi air di danau.
Ini tentunya menjadi perhatian bagi pemerintah, termasuk pemerintah daerah.
Polda Jawa Tengah telah menerjunkan tim Direktorat Polisi dan Air untuk mendalami penyelidikan.
Mencari pihak yang harus bertanggung jawab dalam kasus tersebut.
Seiring adanya dugaan unsur kelalaian dan pelanggaran protokol kesehatan.
Pemeriksaan. Jadi Direktorat Polair Polda Jawa Tengah sudah backup ke sana.
Untuk kita lakukan penyelidikan dan penyidikan.
Terkait lalai yang mengakibatkan meninggalnya masyarakat kita.
Samping itu, keselamatan dari masyarakat yang wilayah perairan itu tidak dipenuhi standarnya.
Hasil penyelidikan sementara, tenggelamnya perahu wisata disebabkan sebagian besar penumpang.
Yang berjumlah 20 orang bergerak ke satu sisi perahu untuk swafoto.
Akibatnya perahu oleng kehilangan keseimbangan dan terbalik hingga seluruh penumpangnya tercebur ke waduk.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.